Oke, kita ke informasi berikutnya.
Sinyal pemulihan ekonomi Indonesia kembali menemui hambatan.
Kali ini akibat lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia yang kembali meresahkan.
Data rata-rata penambahan kasus harian COVID-19 di dalam negeri kembali menyentuh 8 ribuan.
Lonjakan kasus ini pun kembali menjadi sentimen penggerak pasar keuangan dalam sepekan ini.
IHSG bahkan sudah tercatat terkontraksi 0,47%.
Sementara di tengah sentimen global seperti potensi adanya taper tantrum di negeri Paman Sam juga membawa mata uang Garuda melemah.
COVID-19 melonjak, pasar keuangan bergejolak. Kami bahas pagi ini dengan Kepala Ekonom Bank Permata Joshua Pardede.
Selamat pagi Aldi, kabar baik.
Oke, ini Bang Joshua, kita melihat perjalanan indeks saham dalam negeri ya pada perdagangan kemarin.
Bolak-balik ya, akhirnya sampai ditutup terkoreksi tipis 0,17%.
Rupiah juga melemah dari data Refinitiv.
Kemudian obligasi pemerintah diterpak juga aksi jual.
Bagaimana sebetulnya kita menakar potensi pelemahan yang masih akan berlangsung di sejumlah instrumen keuangan di pasar keuangan kita?
Ya, saya pikir.
Memang sangat logis ya, karena pelaku pasar khususnya investor.
Cenderung wait and see ya, menunggu kepastian yang terkait dengan FOMC bulan Juni ini.
Dan memang betul bahwa apa namanya, wait and see tersebut memang terindikasi dari.
Terbukti bahwa memang The Fed melakukan beberapa sinyal baru ya.
Setelah sebelumnya memang belum memberikan sinyal yang cukup kuat.
Tapi dalam FOMC tadi malam yang diselenggarakan ataupun di-announce.
Di sini The Fed mengatakan bahwa inflasi di Amerika Serikat ini memang berindikasi bisa cenderung persis.
Ataupun akan cenderung cukup fundamental ya.
Dengan mempertimbangkan tadi demand yang sudah mulai cepat menguat ya dengan reopening ekonomi.
Tapi apakah di sisi supply-nya ini akan bisa disambut ya dengan peningkatan produktivitas.
Sehingga memang di sini kalau kita lihat dari sisi projectionnya sendiri ya.
The Fed memberikan ataupun merevisi beberapa indikator.
Dan selain itu juga kalau kita bisa lihat bahwa dari berbagai
Dari sebagian anggota FOMC memang melihat ataupun sudah mengindikasikan bahwa dalam waktu dekat ini the Fed ya mungkin paling.
Cepat tahun depan akan mulai melakukan tapering dari pembelian obligasi pemerintah Amerika Serikat.
Dan baru di 2023 akan mulai menaikkan suku bunganya setidaknya memang 25 basis point hingga 50 basis point ya.
Kalau kita melihat dari dot plot dari FOMC, sehingga memang ini agak sedikit mempengaruhi juga risk sentiment ya.
Khususnya di negara berkembang ya, karena kecenderungannya memang dalam jangka pendek ini kemungkinan akan terjadi flight to quality.
Bang Joshua, ini kalau kita melihat ada sentimen tapering yang kemungkinan dilakukan oleh The Fed.
Dan juga di satu sisi di dalam negeri potensi adanya lonjakan kasus COVID-19 masih juga terus tinggi.
Apakah ini nantinya akan benar benar mempengaruhi bagaimana proyeksi ke depannya untuk pasar keuangan kita?
Ya, kalau kita lihat di pasar keuangan tentunya salah satu hal yang saya percayai ini masih akan mempengaruhi secara signifikan adalah fundamental.
Oleh sebab itu makanya dengan pengendalian kasus COVID dan selanjutnya juga.
Dengan pemulihan ekonomi nasional, saya pikir dua kombinasi itu yang kita harapkan akan bisa menjaga daya tarik minat investor.
Ya, khususnya investor asing pada aset-aset berdenominasi rupiah ya.
Dan meskipun memang saya melihat bahwa ada kekhawatiran investor global ya terhadap taper tantrum.
Yang seperti yang dialami oleh pasar keuangan global tahun 2013 ya, pada saat itu gubernur bank sentralnya Ben Bernanke baru memberi sinyal.
Sudah mulai mengumumkan bahwa akan melakukan tapering.
Dan juga akan diikuti oleh kenaikan suku bunga.
Tapi bisa kita lihat bahwa kondisi di 2013, khususnya Indonesia ya dibandingkan 2012.
Despite memang ada pandemi COVID-19, tapi beberapa indikator ini menunjukkan kondisi kita yang cenderung cukup baik ya.
Dan kalau kita ingat juga 2013 rating kita masih belum investment grade ya oleh seluruh rating agencies.
Jadi kita lihat meskipun memang akan terjadi.
Potential capital outflow, tapi kami meyakini bahwa dengan fundamental kita yang relatif kuat,
Dan juga diikuti juga oleh dengan indikator misalnya cadangan devisa, nilai tukar rupiah stabil, inflasi rendah.
Account balance juga relatif juga defisitnya rendah, saya pikir ini akan tetap bisa mengelola supaya tidak terjadi kepanikan.
Ataupun sesignifikan drop yang terjadi di 2013 taper tantrum.
Jadi meskipun memang iya saya percaya ada potensi capital flight atau capital outflow.
Tapi magnitude-nya saya pikir tidak akan sebesar pada saat 2013.
Artinya secara fundamental kalau melihat data ekonomi yang sudah beberapa dirilis oleh pemerintah di menjelang Q2 2021 ini.
Apakah kita bisa menakar adanya kemungkinan potensi taper tantrum atau capital outflow tersebut, Bang Joshua?
Iya, saya pikir memang tadi ya, kalau kita lihat mungkin ya ini untuk misalkan di sektor ataupun di pasar modal, pasar saham tentunya.
Sektor-sektor yang sudah recovery ya, saya pikir ini akan cenderung bisa lebih resilient ya dibandingkan dengan sektor-sektor ekonomi yang masih terkena dampak dari pandemi ya.
Hotel, restoran, ya perdagangan, sebagian perdagangan, ya dan juga mungkin sebagian manufaktur, ya ini tentunya masih akan terpengaruh ya oleh pandemi.
Tapi ada juga beberapa sektor ekonomi yang sudah mulai pulih. Makanya dikatakan bahwa recovery ekonomi ya dalam setelah pandemi nanti.
Pun juga ini berbentuk K ataupun berbentuk K ya, artinya ada yang recovery cepat dan tapi juga ada yang recovery lambat.
Sehingga dengan kondisi di mana data-data ekonomi Indonesia pun juga menunjukkan tren yang cukup baik ya di kuartal kedua.
Tapi memang kita tetap perlu harus waspada tadi terkait dengan peningkatan kasus COVID ya, kemarin saja hampir menembus kembali 10.000 ya untuk daily casesnya.
Sehingga tentu kalau pengendalian COVID ini tidak bisa kita tanggulangi.
Tentunya pemulihan ekonomi pun juga akan jauh lebih lambat.
Sehingga kalau pemulihan ekonomi jauh lebih lambat, tentunya ini akan bisa mempengaruhi juga daya tarik investasi untuk di pasar keuangan kita.
Sehingga kita pikir dua kombinasi itu saya pikir akan difokuskan oleh pemerintah.
Sehingga tadi saya pikir untuk beberapa sektor misalkan di pasar saham dan juga khususnya di pasar obligasi.
Saya melihat bahwa kondisi di pasar obligasi pun juga saya pikir masih tetap atraktif ya.
Mempertimbangkan misalkan dengan imbal hasil yang ditawarkan oleh obligasi pemerintah di negara berkembang ataupun peers kita ini.
Saya pikir bond yield kita masih cukup atraktif.
Sehingga kita harapkan rupiah meskipun memang apa namanya, dan sejauh ini pun juga meskipun terjadi pelemahan sedikit ya dalam beberapa hari terakhir ini.
Tapi saya pikir rupiah masih akan tetap stabil di kisaran 14 ribuan seperti itu.
Oke, kemarin juga sempat menjadi salah satu yang terlemah juga di pasar Asia pada penutupan perdagangan kemarin terhadap dolar Amerika Serikat.
Apa yang terjadi kalau misalnya kita melihat kasus lonjakan COVID-19 ini, apakah juga berpengaruh terhadap nilai tukar kita, Bang Joshua?
Ya, memang ini tentunya akan ada pengaruhnya ya.
Karena kita tahu bahwa dengan adanya peningkatan tadi kasus COVID, sehingga most likely akan direspon juga oleh pengetatan pembatasan sosial.
Seperti yang dilakukan oleh pemerintah ya, yang diinstruksikan oleh kepada kepala daerah bahwa.
PPKM Mikro ini berlaku untuk seluruh provinsi di Indonesia.

Untuk menangani COVID ini memang kita perlu ada keseriusan.
Dan selain itu juga pun saya pikir vaksinasi pun juga saat ini sedang diupayakan untuk dipercepat ya, dengan rata-rata perharinya sekarang 500 ribu.
Presiden mengharapkan nanti di bulan Juli bisa naik ke 750 ribu hingga 1 juta perharinya.
Sehingga kalau peningkatan ataupun akselerasi dari pemberian vaksin ini juga bisa terlaksana, ya kita harapkan penanganan COVID ini bisa tetap terkelola ya, dan juga.
Tentunya tadi pemulihan ekonomi nasional ini juga khususnya dari sisi kebijakan PEN dan juga kebijakan belanja pemerintah pusat lainnya ataupun dan daerah.
Ini diharapkan bisa terakselerasi dengan lebih cepat sehingga ini akan memberikan dorongan positif ya, khususnya buat para pelaku usaha dan juga konsumen secara khususnya.
Saling balap-balapan ya kalau kita lihat, Bang Joshua, ini akselerasi vaksinasi dibarengi juga lonjakan kasus COVID-19 yang saat ini makin tinggi angkanya.
Bahkan tadi sempat mencapai angka lebih dari 8.000 untuk rata-rata kasus harian dalam satu minggunya.
Bang Joshua, ini mungkin satu pertanyaan terakhir.
Pemerintah kan sebetulnya sudah mengeluarkan target optimistis untuk pertumbuhan ekonomi kita di kuartal kedua ini akan berada di 7 sampai 8%.
Kita kaitkan lagi dengan lonjakan kasus COVID-19 yang terjadi.
Apakah masih realistis target tersebut jika melihat kasus harian yang semakin tinggi untuk target tersebut bisa dicapai oleh pemerintah?
Ya, memang ini dari awal ya, dari setelah rilis.
Data kuartal 1, memang kami melihat bahwa kuartal kedua ini tentunya akan terjadi dampak yang cukup positif ya kuartal kedua.
Karena ada momentum Lebaran dan juga ada momentum pemberian THR ya, dan juga gaji ke-14 untuk ASN dan juga berbagai insentif dari pemerintah.
Khususnya pajak terkait untuk mendorong konsumsi.
Kami memang melihat bahwa pertumbuhan ekonomi kuartal kedua ini setidaknya tumbuh 6%.
Jadi artinya sudah kembali positif lagi di kuartal kedua.
Tapi pertanyaannya apakah bisa di atas 7%, tentunya ini akan sangat dipengaruhi juga ya.
Khususnya di bulan Juni ini aktivitas ekonomi apakah menurun tajam ya, akibat adanya peningkatan kasus tentunya.
Oleh sebab itu makanya sekali lagi kembali lagi peran COVID ini masih menjadi isu sentralnya.
Sehingga harapannya pemerintah bisa segera menangani.
Khususnya dalam hal treatment.
Dan juga bagaimana tadinya vaksinasi ini bisa dipercepat.
Tentunya ini kita harapkan akan bisa mendorong bahwa aktivitas ekonomi kita harapkan di semester kedua ini bisa kembali meningkat lagi.
Karena target pemerintah adalah untuk mencapai herd immunity-nya adalah di Maret 2021.
Sehingga mudah mudahan pertumbuhannya tetap terjaga ya.
Untuk full year tahun ini saya pikir pun juga masih dalam kisaran 4%.
Ya, tentunya ini masih apa namanya, lebih baik dibandingkan.
Kondisi negara-negara lain dan juga kondisi tahun lalu yang kita terpuruk di kisaran kontraksi sekitar 2%.
Baik, Bang Joshua, memang di tengah berbagai sentimen COVID-19, sentimen global.
Ini fundamental ekonomi kita benar-benar di-challenge untuk terus bisa tetap mempertahankan momentum pemulihan ekonomi di masa pandemi ini.
Terima kasih untuk sementara Bang Joshua.
Kepala Ekonom Bank Permata sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Selamat pagi, Bang Joshua.